Tapi nggak apa-apa deh.
Mudah-mudahan lain kali lu gak netesin air mata lagi deh.
Ah, ada taksi, ada taksi.
Bim, kamu di mana sekarang?
Aku butuh banget teman bicara.
Kita bisa ketemu kan?
Yaudah kalau gitu kita ketemu di galeri aja ya.
Maaf, aku gak bisa bareng sama kamu.
Aku ada urusan dadakan.
Ada urusan sama siapa ya?
Kayaknya penting banget.
Ya udah kalau gitu aku duluan ya.
Bimo nggak boleh tahu aku ada di sini.
Aku harus pergi.
Syukur kalau dia pergi.
jadi aku bisa kesini
nah ya siapa
Apa pun caranya ya, ibu nggak akan bisa bikin saya takut.
Ibu yang mulai duluan.
Oke. Ini uang 10 juta.
Tapi saya minta setelah ini kamu jangan memeras saya lagi.
Tapi makasih loh.
Sampai nanti, Bu Farah.
Anterin saya, tadi saya kecopetan.
Kecopetan di mana?
Yaudah sini saya anterin ya.
Lepasin, lepasin, lepasin, lepasin, lepasin.
Nang neng nang neng aja jelalatan kalau sama cewek lu.
Ini sengaja nih berdua nih ya. Hah?
Hah? Mau makan?
Bang, bang.
Lu kok di sini sih? Hah?
Udah, hati-hati lu.

makasih ya bang ya
Bantuin, bantuin, bantuin. Udah, sini, sini. Ayo, ayo, ayo. Bang, makasih ya, Bang ya. Ya, Bang. Ayo, ayo, Beb.
Ke rumah sakit kita sekarang ya.
Makasih Bang ya.
Bang Kohar pulang aja, Bang.
Biar nanti saya naik taksi.
Beneran nih gak apa-apa lu?
Tapi lu sampai luka kayak gitu.
Makasih sebelumnya karena Abang udah nganter saya ke sini.
Gue yang harus makasih sama lo.
Lu udah nolongin gue.
Gak apa-apa nih, gue balik ya?
Hati-hati Bang ya.
Aku pasti bakalan sendirian.
Bahkan Bimo, orang yang aku percaya bisa ngehibur aku.
Sama sekali gak peduli sama aku.
Malam.
Ayah, ayah kenapa?
Bang, lo ini kamu kenapa?